Sih? Papa mana? Papa mau ketemu sama rekan bisnisnya. Jadi karena takut terlambat pulang, kita beli makan duluan. Yuk. Maaf ya, aku telat. Tadi habis dari
Siapa yang peduli? Lagian juga nggak ada yang nanya. Ini anak niat bantu atau enggak?
Sih? Nyetrika kok lama banget. Mita, udah belum? Astaga, Mita! Astaga. Mita! Mama tinggal sebentar ya, sayang, bentar ya. Mita! Lihat ini. Astaga. Kamu sengaja kan? Kamu mau balas dendam sama aku kan? Balas dendam? Maksud kamu, Mil? Iya, kamu balas dendam sama aku. Karena kamu nggak terima waktu aku kritik soal
Pasang pampersnya Vino, ya. Terus kamu juga nggak terima waktu aku minta babysitter untuk jagain Vino. Kamu balas dendam. Enggak. Maaf, Mil. Aku bener-bener nggak sengaja tadi aku lagi nyetir.
Ketika tiba-tiba Vino nangis, aku panik dan aku langsung naik ke atas.
Aku. Kamu itu banyak banget alasannya. Kamu nggak tahu kan betapa berarti kemeja ini untuk aku.
Kemeja ini adalah pemberian Kak Arvino.
Sebagai hadiah ulang tahun aku waktu aku di luar negeri.
Sekarang aku udah gak bisa ketemu lagi dengan pemberinya.
Kemeja ini sangat penting untuk aku tahu.
Makanya aku pakai di saat-saat penting doang.
Dan sekarang kamu udah ngerusaknya.
Aku emang salah, aku teledor.
Tadi aku bener-bener pengen bantuin kamu. Aku.
Aku ganti ya kemejanya ya.
Kamu mau ganti kemeja ini.
Mau kamu ganti dengan yang lebih bagus.
Atau yang lebih mahal.
Nggak akan bisa ngegantiin kenangan kemeja ini, tahu?
Aku tahu pasti kamu sedih dan kecewa banget.
Sekali lagi aku minta maaf ya.
Aku nggak ngerti ya.
Aku nggak ngerti kenapa Kak Arvino tuh bisa jatuh cinta sama cewek teledor macam.

Mama nyesel banget udah bolongin kemeja om kamu.
Padahal itu peninggalan dari almarhum papa kamu, sayang.
Tapi kan Mama juga nggak sengaja.
Mama tadi panik banget pas denger kamu nangis di atas. Dengan aku Mama harus ganti.
Kok gak ada di ruangannya?
Padahal udah jam segini.
Mungkin lagi meeting kali ya.
Kamu di mana, Mil?
Aku lagi di kantor kamu loh.
Dan aku bawain kopi favorit kamu.
Aku ada meeting pagi ini, Al.
Dan udah agak.
Makanya aku langsung berangkat di rumah ke kantor klien.
Tapi kamu ada waktu kan nanti untuk makan siang sama aku?
Aku nggak tahu deh, Al.
Habis meeting ini tuh aku ada meeting lain.
Habis itu ada meeting lagi.
Ya kira-kira sih kayaknya kelarnya sore ya.
Mil, walaupun kamu sibuk banget kayak gitu,
Tapi kamu tuh nggak boleh telat makan.
Kamu gak ada waktu untuk.
Ya, kamu kabur bentar gitu.
Kamu makan siang sama aku.
Al, udah deh, Al.
Dan udahlah, aku lagi ribet ya.
Udah ya. Eh, tuh, tuh, tuh.
Preman kayak lo.
Eh, brengsek lo ya.
Gue tuh bukannya melo ya, cuman.
Sayang aja lah cewek cakep kayak gitu masa.
Dihabisin kayak gitu aja.
Terus kalau misalnya sakit, mau lu apain? Hah?
Eh, bukan gitu maksud gua.
Siapa tahu kan bisa gue cobain duluan waktu itu.
Sebelum gua anterin ke kamar motel.
Lu bayangin ya, cantik, putih, mulus, belahen.
Cuman sayang aja waktu dia keburu kabur.

Ngomongin cewek diantar ke motel.
Jangan-jangan Mita yang diomongin.
Itu kan cowok yang ada di kosannya Mita.
Gawat nih.
Cabut yuk.
Kok duluan sih?
Papa mau ketemu sama rekan bisnis.
Ya, jadi karena takut terlambat pulang,
Kita boleh makan duluan.
Tadi habis tidurin Vino dulu.
Siapa yang peduli?
Lagian juga nggak ada yang nanya.
Yang ngundang kamu untuk ikut makan malam siapa?
Eh, asal tahu ya.
Meja makan ini hanya untuk
Kalau.
Silahkan ambil nih lauknya.
Kamu tuh bukan dalam keluarga ini, tidak ada termasuk.
Jadi jangan pernah coba untuk kamu ikut berbaur.
Ma.
Ya, Mama.
aku masih ga ok lah
Tepat sasarannya.

Dateng bukannya say hi dulu, malah nanyakin yang penting.
Biasa lama mantu kesayangan.
Pak, udah deh, makan deh.
Tadi dia bilang tuh.
Dia lagi nggak nafsu makan.
Gak usah dipikirin, kenapa sih?
Bete banget Mama.
Kalian kan tahu.
Mita baru saja menjadi bagian dari anggota keluarga kita.
Bisa saja dia merasa canggung.
Mestinya kalian harus bisa bersikap lebih bersahabat lah.
Iya, tapi aku nggak pernah bilang.
Anggap dia sebagai anggota keluarga kita kok.
Itu benar, Pak.
Kalaupun sampai sekarang ini kita mau nih duduk bareng makan sama dia.
Itu nggak lebih karena ingin menghargain Papa.
Papa tidak mau mendengar alasan apa pun.
Pokoknya kita harus membuat dia bisa merasa nyaman.
Dan sebagai tuan rumah yang baik,
Tidak akan membiarkan tamunya kelaparan.
Sementara kita sedang makan.
Pak, tolong deh.
Jangan merusak suasana makan malam yang sudah enak ini.
Berhenti ngurusin perempuan yang nggak penting itu deh, Pak.
Mama nggak usah bikin ribet suasana deh.
Kalian harus terbiasa.
Pokoknya mulai sekarang sampai seterusnya.
Mita harus makan bersama-sama dengan kita.
Sekarang Papa akan nemui dia, ajak dia makan.